Salah satu fasilitas kesehatan di Jakarta Timur telah menghentikan penggunaan obat cair pada anak setelah dikeluarkannya instruksi dari Kemenkes.
Obat cair tersebut dipisahkan dan diberi label agar tidak dimasukkan ke dalam resep.
Sebagian orang tua mengaku bingung terkait larangan konsumsi obat sirup.
Namun, mereka tetap mengikuti arahan pemerintah dan dokter demi kesehatan anak mereka.
Untuk masyarakat khususnya orang-orang awam itu sangat membingungkan ya.
Dan seperti kayak anak-anak sekarang musim juga kan lagi kurang baik. Nah, banyak yang serang penyakit.
Makanya kita juga sebagai orang tua ngeri untuk memberikan obat-obat sembarangan, apalagi obat-obat yang beredar sekarang ini.
Agak bingung ya Mas, soalnya kan kalau untuk anak-anak, apalagi kalau misalnya dia di bawah.
10 tahun.

Kebetulan kayaknya kalau semua sirup katanya saat ini nggak boleh ya. Nah, itu jadi dilema nih biasanya.
Tidak hanya orang tua, kebingungan juga dirasakan oleh sejumlah dokter anak di Bali.
Pasalnya, selama ini obat sirop menjadi pilihan utama pengobatan oral bagi anak-anak.
Kini para dokter anak berharap pemerintah segera menyelesaikan investigasi terhadap obat sirup yang dilarang beredar.
Yang memangku kebijaksanaan ya dari Kemenkes, ya Balai POM, ya Pusat Laboratorium Forensik.
Cepat ini bekerjanya.
Misalnya besok ada hasil, oh ternyata sirup ini aman.
Buka ini, oh ini ternyata ini aman.
Buka ini gitu loh.
Itu yang kita harapkan.
Ya, dokter anak pusing semua, nggak ada obat sirup.
Pada Kamis sore, Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM merilis penarikan izin edar 5 obat jenis sirop.
Yang diduga mengandung cemaran etilen glikol dan dietilen glikol di atas ambang batas.
Kelima obat tersebut adalah obat demam Termorex sirup, obat batuk dan flu Flurin DMP sirup,
Obat batuk dan flu Unibebi Cough Syrup, obat demam Unibebi Syrup, dan obat demam Unibebi Drops.
BPOM juga telah memerintahkan kepada industri farmasi pemilik izin edar untuk melakukan penarikan obat sirop dan peredaran di seluruh Indonesia dan memusnahkan seluruh batch produk.
Tim Liputan CNN Indonesia.